Menteri Keuangan Sri Mulyani mengapresiasi komitmen pemerintah dan KPK dalam memberantas korupsi di Indonesia.
Sri Mulyani menyampaikan hal tersebut usai menghadiri rapat koordinasi nasional Badan Layanan Umum BLU di Jakarta.
Sri Mulyani hadir bersama 400 peserta lainnya yang terdiri dari menteri dan kepala lembaga, pejabat eselon 1 sebagai pembina dan pengawas BLU.
Langkah-langkah yang dilakukan oleh KPK, waktu kami sudah menyampaikan ke seluruh jajaran di Kementerian Keuangan.
Bahwa Presiden sangat komit untuk memerangi berbagai macam praktek pungli dan korupsi.
Itu sudah disampaikan kepada seluruh jajaran di Kementerian Keuangan.
Jadi kami sudah memberikan peringatan bahwa ini adalah saatnya untuk melakukan perbaikan.
Kalau di dalam tidak mau berubah sendiri, berarti ada institusi lain yang akan melakukan.
Saya senang bahwa yang selama ini dilakukan oleh KPK itu.
Sebetulnya kerjasama juga dengan Inspektorat Jenderal kita.
Kita punya IBI.
Jadi yang dilakukan selama ini informasi intelnya berasal dari kami di internal.
Jadi di dalam Kementerian Keuangan ada unit-unit dan pengawasan yang bekerja.
Dan kemudian untuk melakukan penindakan dilakukanlah bersama-sama dengan KPK.